Apakah itu semata-mata adalah hasil penerawangan saudara ahli saja?
Itu perlu dijelaskan di sini kepada kami semua.
Saya agak bingung, ini ahli, ahli hukum atau ahli ekonomi.
Karena tadi pendapatnya itu sudah melebihi ahli hukum.
Pertanyaan saya, sekiranya pun benar tuduhan Anda.
Jokowi melakukan tindak pidana korupsi.
Jokowi melakukan pelanggaran undang-undang APBN.
Jokowi melanggar tidak minta persetujuan dari DPR.
Pertanyaannya, dan oleh karena itulah pemohon mengatakan pemilu dibatalkan dan diulang.
Pertanyaannya, apakah MK, Majelis Mahkamah Konstitusi, berwenang dalam putusannya?
Menyatakan oleh karena
Jokowi melanggar undang-undang korupsi, melanggar undang-undang APBN.
Melanggar undang-undang bansos, maka pemilu harus dibatalkan dan diulang.
Sementara tidak satupun pihak tersebut sebagai pihak dalam perkara ini.
Baik Jokowi, DPR maupun para menteri.
Boleh nggak MK mengatakan itu adalah penyebab harus dibatalkan pemilu?
Bawaslu tidak ya, dari hakim?
Alasan apa bahwa bansos itu diberikan?
Kalau bansos itu, legalitas dari bansos adalah setelah disepakati dengan DPR.
Apakah ada alasan atau tidak setelah disepakati dengan DPR.
Setelah disetujui dan diundangkan bahwa bansos itu wajib dijalankan oleh pemerintah.
Tetapi masalah di sini adalah tidak ada alasan untuk memberikan bansos.
Yang tidak disetujui oleh DPR dan tidak ditetapkan dengan undang undang.
Pemblokiran dilaksanakan dengan apa?
Mekanisme dari pemblokiran seperti diakui oleh Kementerian Keuangan.
Artinya tidak dipindah dari satu unit organisasi kepada unit organisasi.
Cuman nampaknya mata anggarannya yang berubah.
Itu diperlukan dana untuk bansos.
Maka diambil dari kumpulan uang yang sudah diblokir.
Triliun untuk dialihkan menjadi tambahan anggaran bansos.
Banyak kejahatan yang tidak atau belum terjadi yang belum diusut.
Tetapi tidak melepas bahwa itu sudah ada kejahatan.
Siapa yang merasa berkepentingan.
Apakah pelanggaran-pelanggaran undang-undang?
Dugaan pelanggaran-pelanggaran dugaan ini.
Apakah akan ditindaklanjuti untuk mengusut secara pidana?
Tetapi dalam hal ini adalah pelanggaran ini untuk kepentingan bansos.
Dan untuk kepentingan pemilu.
Dan dalam sidang ini adalah Mahkamah Konstitusi untuk menilai.
Apakah bansos ini adalah legal.
Tidak legal.
dan dalam sidang ini adalah kepentingan pemilu
Bansos adalah jelas seperti saya uraikan.
Bahwa itu adalah untuk pemenangan paslon.
Itu banyak diberikan bukti bukti.
Ada 40 cuplikan dari berita.
Itu yang menunjukkan bahwa bansos ini diperuntukkan.
Jadi ini adalah bukan pendapat saja.
Tetapi ini adalah sudah ada bukti bukti nyata.